Selanjutnya masih soal kolak nih. Siapa yang tidak mengenal panganan berbuka puasa kolak ini?
Nah, kalau di Sidoarjo, Jawa Timur ada kolak yang hanya dibuat pada bulan Ramadan saja.
Berbeda dengan kolak yang telah ada, kolak ini menggunakan telur.
Nah, kolak ini juga sudah menjadi menu turun-menurun hingga saat ini.
Anda penasaran seperti apa? Saya pun penasaran. Kita lihat yuk berikut liputannya.
Ada yang berbeda di setiap bulan Ramadan di kawasan religi Kampung Kauman, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Banyak penjual yang menjajakan aneka panganan berbuka puasa dan salah satu yang paling diburu yaitu kolak Srikaya.
Sekilas, kolak Srikaya tak berbeda dengan kolak pada umumnya.
Bahan yang dipakai tak berbeda dengan kolak lainnya, mulai dari santan, gula, garam,
Untuk memasaknya, kolak ini memiliki cara khusus, yaitu dikukus bersama dengan mangkok selama 20 hingga 30 menit.
Yang membedakan kolak Srikaya dengan kolak yang ada di Indonesia adalah menggunakan telur sebagai tambahan dalam kuahnya. Raffi Ahmad salah satu orang yang telah menjadi generasi ketiga melestarikan kolak Srikaya di Kampung Kauman ini. Pada bulan
Ramadan ini, Raffi mampu menjual hingga 500 bungkus dengan harga 5.000 per bungkusnya. Raffi pun mengaku tak mengetahui dengan pasti nama kolak Srikaya berasal. Meski kolak ini tak berbahan dari buah srikaya.
Dan pernah dibuat di hari biasa, namun gagal tak memiliki rasa yang sama dengan yang dibuat pada bulan Ramadan seperti saat ini. Kolak Srikaya ini sebenarnya ini dari turun-temurun. Jadi ciri khas desa Kauman, Sidoarjo. Kalau di daerah-daerah lain tidak ada. Dan uniknya ini hanya
Bulan Ramadan. Di hari-hari biasa ini pernah saya coba ya, saya pernah saya coba. Ini beda, ini nggak kayak di bulan Ramadan. Harinya ini bisa 400 sampai 500 bungkus. Jadi pasarkan sekitar sini, depan masjid itu. Rasanya yang enak, gurih, legit, lengkap dengan pisang, roti dan kolang-kaling inilah yang membuat warga setiap sore hari menjelang berbuka puasa.
Berburu kolak Srikaya ini. Enak nggak? Enak, Mas, gurih. Makanya saya ke sini mau beli ini kolak. Kolaknya Bu Iva. Adanya cuma di bulan Ramadan ya, Mas. Kalau hari biasa nggak ada ya? Nggak ada, Mas. Adanya cuma di bulan Ramadan. Makanya saya mau ke sini ya mampir ke punyanya Bu Iva. Nah, rasanya bagaimana, Pak? Rasanya enak, nggak terlalu enak. Susah nggak sih nemuinnya kalau di selain bulan Ramadan? Nggak ada, cuma hari bulan Ramadan aja. Kalau harga? Kalau harga terjangkau. Bila Anda melakukan perjalanan mudik melalui Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur, tak ada salahnya.
Untuk mencoba menu berbuka puasa kolak Srikaya ini. Yang pastinya tak hanya melegakan tenggorokan saja, namun juga pas untuk berbuka puasa dalam perjalanan Anda. Riko Hardiansyah, Sidoarjo.